Usai berlaga dan mendapatkan hasil yang memuaskan di kejuaraan dunia angkat besi 2019 di Thailand,
Tim angkat besi Indonesia tiba di tanah air Senin malam.
Selain sebagai ajang uji coba jelang SEA Games 2019.
Kejuaraan dunia angkat besi ini juga digunakan lifter Indonesia.
Untuk mengumpulkan poin agar dapat lolos ke Olimpiade 2020 di Tokyo. Kedatangan tim angkat besi Indonesia disambut langsung oleh Wakil Ketua Umum PB.
Pramono. Di kejuaraan dunia angkat besi 2019 di Thailand ini, Indonesia menurunkan 8 atletnya. Hasilnya lifter putri Indonesia, Lisa Setiawati yang turun di kelas 45 kg.
meraih satu medali emas dan satu medali perunggu. Lifter andalan Indonesia lainnya, Eko Yuli Irawan yang turun di kelas 61 kg juga menyumbangkan dua medali perak. Untuk saat ini saya ngambil tiket SEA Games. Kalau di Olimpik sendiri nggak ada kelas 45. Jadi saya nggak ditargetkan untuk Olimpik, tapi saya ditargetkan untuk SEA Games. Ya, melihat pesaingnya kemarin sih optimis. Insya Allah mudah-mudahan mohon doanya, insya Allah saya bisa lah, mudah-mudahan saya bisa menyumbangkan medali lagi. Iya. Hasil di Thailand ini gimana, Mas? Kalau hasilnya memang masih belum maksimal, memang persiapannya kemarin agak keganggu sama cedera ankle memang.
Sekarang udah masuk di dua besar dunia lagi.
Jadi lebih untuk apa?
Untuk lolos Olimpiade lebih besar lagi.
Jadi tetap masih ada 3 event ke depan.
Kita akan memaksimalkan ke sana buat tetap untuk menjaga tetap lolos ke Olimpiadenya.
Kalau masalah nanti hasil ini memang.
Belum maksimal banget.
Cuman mudah-mudahan persiapan di Olimpik nanti bisa lebih bagus daripada ini.
Hasil memuaskan juga diraih lifter muda Indonesia Windy Cantika.
Meski belum bisa meraih medali.
Windy yang turun di kelas 49 kg.
Sukses mempertajam tiga rekor dunia remaja.
Hasil ini membuat PB PAPSI cukup optimis dapat meraih gelar juara umum di SEA Games 2019.
Sekaligus dapat menambah kuota atlet yang lolos ke Olimpiade 2020 di Tokyo.
Terus terang dengan kita.
Mengikuti kejuaraan dunia ini.
Peta kekuatan makin terbuka.
Dan di mana posisi Indonesia pada saat ini.
Memperkuat keyakinan kita.
Bahwa SEA Games kita akan mencapai tujuannya.
Itu intinya kalau buat SEA Games.
Olimpik kita masih berjuang.
Yang kita juga.
Berbahagia adalah banyak anak-anak kita dengan ikut serta di kejuaraan dunia ini.
Mereka poinnya untuk merebut kuota makin baik.
Sejak Olimpiade tahun 2000 di Sydney.
Hingga terakhir di Olimpiade 2016 di Rio de Janeiro.
Cabang angkat besi selalu konsisten menyumbangkan medali bagi kontingen Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.